Warga perumahan Pulau Mas Barat, Pulo Gadung, Jakarta Timur, Minggu petang dikejutkan dengan peristiwa tragis yang menewaskan empat warganya.
Keempat korban adalah BG 37 tahun, istrinya NB 29 tahun, anaknya berusia 11 bulan,
Beserta satu pengasuh bayi berinisial SM, 51 tahun, ditemukan meregang nyawa di dalam kamar mandi.
Diduga keempat korban meninggal dunia akibat tersengat listrik.
Berdasarkan keterangan dari adik salah satu korban, kejadian bermula ketika korban NB tengah memandikan anaknya.
Tiba-tiba air panas yang digunakan untuk mandi teraliri listrik.
Korban lalu meminta tolong kepada suami dan sang pengasuh bayi.
Nahas, mereka juga ikut tersengat listrik yang berujung meninggal dunia.
Jasad keempat korban ditemukan pertama kali oleh tukang kebun yang langsung melapor kepada ketua RT setempat.
Ibunya mandiin anaknya, susternya nolongin, bapaknya nolongin.
Cuman nggak tahu itu setrum dari mana, apa dari water itu nggak tahu ya. Ini sekarang. Arus tuh.
Ini sekarang kondisinya masih di kamar mandi atau sudah?
Masih di kamar mandi.
Masih di kamar mandi semua.
Nempel semua ya.
Jasad ketiganya dievakuasi ke rumah duka Heaven, sedangkan jasad sang pengasuh bayi langsung dibawa ke kampung halamannya di Wonogiri, Jawa Tengah.
Sementara itu, hingga berita ini diturunkan, pihak kepolisian sektor Pulo Gadung.
Belum mau memberikan keterangan terkait peristiwa ini.
Eko Budi, Jakarta.